Sejak 32 kontainer berisi kayu merbau asal Papua tanpa surat sahnya hasil hutan.
Diamankan aparat TNI Angkatan Laut dari Lantamal 6 Makassar pada Januari 2019 lalu.
Salahuddin Toto dan Sutarmi tidak pernah hadir memenuhi panggilan pemeriksaan.
Hingga sidang berujung vonis pada Desember 2020.
Salahuddin Toto adalah Direktur CV Mevan Jaya.
Pemilik tiga kontainer berisi 59,96 meter kubik kayu dan Sutarmi.
Direktur CV Rizky Mandiri Timber, pemilik 29 kontainer atau 597 meter kubik kayu.
Pengadilan tanpa keduanya alias in absentia harus digelar demi menegakkan hukum.
Utamanya terhadap aksi perusakan lingkungan.
Ironis, meski sudah divonis 5 tahun penjara dan denda 2,5 miliar rupiah,
Keduanya pun masih mangkir hingga ditetapkan sebagai buron.

Pada Kamis siang di rumah penyimpanan Benda Rubasan Makassar. Upaya untuk
Direktorat Jenderal Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Republik Indonesia menyambut sukacita vonis yang dijatuhkan.
Terlebih tanpa dihadiri terdakwa.
Momen ini diharapkan agar masyarakat tidak main-main terhadap aksi perusakan lingkungan.
Dilakukan proses hukum in absentia, di mana dua orang direktur ya dihukum pidana penjara 5 tahun dan denda 2,5 miliar.
Dan barang bukti kayu ini dirampas untuk negara. Ya.
Melalui pengadilan in absentia ya, yang dilakukan oleh Pengadilan Negeri Makassar.
Hingga kini jumlah kerugian negara atas aksi perusakan lingkungan ini belum diketahui.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.